Seorang pelajar mengalami luka parah akibat sabetan senjata tajam.
Ia diduga menjadi korban dalam tawuran pelajar yang terjadi di Jalan Daan Mogot, Cengkareng, Jakarta Barat, Rabu siang.
Korban yang mengalami luka parah ini berusaha menyelamatkan diri dari aksi tawuran antar pelajar.
Dengan masuk ke dalam sebuah bengkel mobil yang tidak jauh dari lokasi tawuran.
Petugas kepolisian lalu lintas yang sedang melakukan razia tidak jauh di lokasi berusaha menolong korban.
Dan membawa korban ke rumah sakit. Tadi anak sekolah, Bang, tawuran. Ya nggak tahu tuh anak kakinya luka, tahu kena sajam, tahu kena pagar, nyebrang itu nggak ngerti.
Inilah aksi yang dilakukan geng motor di Jalan Raya Jombang Babat.
Tepatnya di Desa Tambakrejo, Jombang, Jawa Timur pada 3 Februari lalu.
Geng motor ini dengan sengaja melakukan pengerusakan terhadap kendaraan truk yang melintas berlawanan arah.
Dengan menggunakan tongkat kayu, salah seorang anggota pengendara motor yang berboncengan.
Memacu kencang, motornya kemudian mengayunkan batang kayu ke arah kaca depan sebuah truk.
Bahkan aksi geng motor ini kemudian viral hingga memicu hujatan warganet.
Dari rilis Rabu siang, aksi geng motor tersebut hanya bermotif
Ingin menunjukkan eksistensinya.
Jadi tujuan mereka hanya kepengen menunjukkan eksistensinya mereka, teman-temannya mereka.
Mereka bisa konvoi pada saat malam hari.
Tujuh orang anggota geng motor yang tertangkap ini dikenakan wajib lapor oleh petugas.
Pasalnya belum ada laporan dari sopir truk yang menjadi korban dalam video viral tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Untuk mengembalikan fungsi utama jalur hijau dan mencegah kemacetan.
Petugas gabungan Kabupaten Sidoarjo menggelar razia pedagang di sepanjang Jalan Raya Taman Pinang.
Razia ini pun sempat diwarnai penolakan pedagang.
Sementara di Jakarta, petugas gabungan Kelurahan Kebon Melati dan Kecamatan Tanah Abang
Menggelar razia tertib masker di Kompleks Ruko Aur.
Blok E, Pasar Tanah Abang.
Kericuan terjadi antara petugas gabungan dengan puluhan pedagang.
Di sepanjang Jalan Raya Taman Pinang, Sidoarjo, Jawa Timur, Rabu pagi.
Para pedagang tak terima dirazia dan diusir berjualan di sepanjang jalan ini.
Para pedagang berdalih telah lama berjualan di sepanjang jalur ini.
Dan telah menjadi tempat untuk mencari nafkah dengan berdagang aneka buah.
Pedagang pun sempat meminta waktu untuk dapat berjualan sementara.
Hingga nantinya dapat lokasi yang baru untuk berjualan.
Petugas gabungan Kabupaten Sidoarjo sengaja menggelar razia ini.
Untuk mengembalikan kembali fungsi jalur hijau di sepanjang jalan ini.
Razia ini juga untuk menangkal terjadinya kerumunan.
Hingga kemacetan karena para pedagang tersebut berjualan.
Besok kita lakukan penanaman di tempat-tempat yang perlu kita bersama dengan DLHK.
Sampai DLHK, penanaman sehingga kelihatan asri lagi.
Dan kembalikan fungsi-fungsi yang ada.
Fasum-fasos ini sesuai dengan fungsinya, yaitu ruang terbuka hijau.
Untuk memberikan efek jera, petugas gabungan tak hanya menyita gerobak pedagang yang menolak.
Namun juga memberikan sanksi tilang kepada para pedagang.
Dari Jakarta, tingkatkan kewaspadaan di masa PPKM level 3.
Petugas gabungan Kelurahan Kebon Melati dan Kecamatan Tanah Abang.
Menggelar razia tertutup masker di Komplek Ruko Auri Blok E Pasar Tanah Abang, Rabu pagi.
Dengan alasan kasihan, seorang ibu memohon agar pekerjaannya tidak dibawa untuk diberikan sanksi.
Petugas selanjutnya memberikan penjelasan agar warga patuh protokol kesehatan.
Petugas berharap masyarakat sadar untuk tetap taat protokol kesehatan terutama penggunaan masker.
Tim Liputan CNN Indonesia.